Indonesia akan menurunkan pecatur-pecatur terbaiknya dalam turnamen internasional Asian Zone 3.3 Chess Championship 2023 di Jakarta.
Turnamen ini sekaligus merupakan kualifikasi dan perebutan tiket menuju Piala Dunia Catur Putra Putri 2023 di Baku, Azerbaijan.
Pecatur terbaik dari 9 negara Asia akan mengikuti turnamen catur internasional Asian Zone 3.3 Chess Championship 2023 di Jakarta.
Tanggal 5 hingga 13 Mei mendatang.
Turnamen dengan total hadiah sebesar 15.000 US dollar atau sekitar 225 juta rupiah ini juga akan memperebutkan 3 tiket ke Piala Dunia Catur di Baku, Azerbaijan, Juli hingga Agustus mendatang.
Dua tiket dialokasikan untuk juara dan runner-up di kelompok putra, serta satu tiket untuk juara di kelompok putri.
Sebagai tuan rumah, Indonesia menurunkan 12 pecatur putra dan 8 pecatur putri.
Di kelompok putra, Grandmaster Indonesia.
Susanto Megaranto serta Novendra Priasmoro akan menjadi andalan tim Merah Putih.
Sementara di kelompok putri, Indonesia berharap pada penampilan dua pecatur bergelar International Master Irin Karisma dan Media Aulia.
Harapan kita di antara tiga slot ini ya paling nggak kita dapat satu itu Pak Kris.
Kalau kita targetin malah beban.
Tetapi kita siapnya sudah sangat serius.
Pemainnya terdiri dari 9 pemain SEA Games putra-putri dan juara junior A putra-putri.
Kok junior dimainkan? Ini kan junior yang paling tinggi supaya ada kesempatan.